Sebelumnya Dewan Pimpinan Wilayah Partai Amanat Nasional Kalimantan Selatan mendeklarasikan dukungan kepada pasangan Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Ketua DPW PAN Kalimantan Selatan mengaku sudah melaporkan secara lisan dukungan yang berseberangan dengan keputusan Dewan Pimpinan Pusat PAN ini.
Deklarasi Dewan Pimpinan Wilayah Partai Amanat Nasional Kalimantan Selatan disampaikan langsung oleh Ketua DPW PAN Kalimantan Selatan, Muhyiddin.
Bersama jajaran pengurus di hadapan tim pemenangan kampanye Jokowi Amin Kalimantan Selatan dan partai pendukung.
Muhyiddin yang juga mantan wali kota Banjarmasin mengaku mendukung Jokowi Ma'ruf karena merasa pekerjaan Jokowi harus diselesaikan dalam dua periode. Hadirin Capres dan Cawapres. Artinya belum ada muncul.

Administratif secara kepartaian ya. Sudahkah itu diambil? Iya, jadi akan ada PLT Ketua DPW PAN Kalimantan Selatan.
Oke, oke. Per kapan itu, Mas Hanafi?
Saya belum cek lagi, tapi kemarin saya komunikasi dengan sekjen, para petinggi partai lain.
Saya kira mungkin juga sudah ada surat ya, karena beberapa hari yang lalu itu sudah kita komunikasi.
Mekanismenya seperti apa sebenarnya kalau misalnya ada yang benar, ada yang menyalahi aturan, suara berbeda sekali dengan DPP ini?
Kan keputusan resmi DPP sejak Rakernas beberapa bulan yang lalu sebelum kita deklarasi itu kan sudah resmi ke Pak Prabowo dan Mas Sandiaga.
Jadi keputusan resmi itu tentu menjadi instrumen untuk dipatuhi oleh seluruh.
Pengurus, kader, caleg, siapa pun gitu.
Jadi kalau ada yang mengingkari atau menyalahi keputusan itu ya tentu tinggal menunggu konsekuensi politiknya, konsekuensi legal administratifnya.
Dan itu akan ditegakkan oleh DPP.
Nah, seperti kasus DPW Kalimantan Selatan, ya kalau ketuanya sudah menyeberang seperti itu dengan alasan yang saya kira kurang masuk akal gitu ya, itu ya tentu akan di PLT.
Dan kita juga sudah siapkan kader yang lebih istiqomah dalam berjuang di Pilpres ini.
Katanya akan ingin menyelamatkan PAN di Kalimantan Selatan.
Ketawa aja lah dengan alasan itu.
Kenapa itu tidak masuk akal menurut Anda?
Ya nggak usah dibahas, Mbak.
Nggak perlu dibahas yang gitu-gitu.
Kita ada apalah lagu-lagu lama gitu.
Tapi kalau misalnya Anda melihat sekarang bagaimana chance untuk Prabowo Sandi di Kalimantan Selatan, Mas Hanafi?
Terakhir, informasi yang Anda tahu.
Alhamdulillah bagus, hampir seluruh Kalimantan di tiap provinsi keunggulannya untuk pasangan yang kita dukung ya.
Jadi insya Allah kita ini istiqomah, punya kesabaran, punya militansi.
Kalaupun sudah unggul seperti di beberapa provinsi di Kalimantan, termasuk Kalimantan Selatan, kita juga tidak lantas euforia.
Tapi tetap rendah hati gitu.
Sampai kemudian nanti 4 bulan ke depan kita tetap kerja terus gitu.
Jadi saya ya memaklumi lah ya, dalam politik mungkin ada yang tidak bisa sampai garis finish, ada yang cukup sampai tengah jalan gitu ya, saya memaklumi saja.
Termasuk Pak Muhyiddin dan loyalisnya yang kemudian apakah ada ketakutan bahwa suara PAN akan tergerus?
Enggak, enggak. Insya Allah enggak.
Caleg kita kerja terus, caleg jalan, mesin partai juga jalan.
Dan partai kita ini bekerja karena kekuatan organisasi, kekuatan kader, bukan karena satu dua oknum, satu dua orang saja.
Baik, terima kasih Mas Hanafi Rais, Wakil Ketua Umum PAN. Terima kasih.